Ini titik koordinatnya.
Udah selesai deh.
Emak teh uangnya kurang.
Jadi Dede harus hitung ulang.
Kang Encu teh.
Eh, nggak dateng-dateng.
Mimin teh gak enak sama emak, sama apa.
Kang Cuy itu orangnya baik.
Semua orang teh suka sama dia.
Kang Cuy teh ada halangan.
Atau lagi ke mana gitu?
Makanya dia teh gak bisa datang.
Kenapa Mimin gak coba telepon?
Kang Encuy teh gak punya.
Gak boleh, Kom.
Nanti laptop itu kamu bawa ke bengkel nggak jelas.
Itu laptop teh mahal.
Bawa ke sini aja pakai pesawat.
Dibawa ke Bu Guru Yola, Kang Dadang.
Biar tahu rusaknya teh di mana.
Laptop itu bahasanya Arab.
Bu Yola bisa nggak bahasa Arab?
Nanti kalau tidak bisa main asal pencet.
Tambah rusak, bukannya tambah bener.
Terus gimana atuh mau dibenerinnya?
Kalau laptopnya aja nggak boleh dibawa.
Boleh dibawa, Kom.
Tapi saya teh harus tahu dulu.
Mau dibawa ke mana?
Bengkel komputer mana saya harus tahu.
Kalau tidak bagus.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Kang Dadang.
Amin, amin, ya Allah.
Maaf Dan, ada tiang.
Di sini tempatnya.
Ini titik koordinatnya.
Kita akan segera tahu apa yang mereka sembunyikan.
Kira-kira apa, Dan?
Bisa berupa emas.
Teknologi di masa depan.
Atau dokumen rahasia.
Kita gali di sini.
Ayo gali terus, Dun.
Ngapain mereka di sini?
yang keras dut
yang keras dut
Jun.
yang keras dut
Udah atuh, Ce, kalau gitu cucu pamit.
Gak usah mikirin Kang Barnas lagi.
Nanti yang ada kamu lagi naik motor ngelamun malah nabrak.
Cece baru ingat lagi satu hal.
Mama kamu sudah hamil sebelum nikah sama Kang Barnas.
Ceng, ini handuk kamu kan?
Handuk kalau bukan emak yang cuci, nggak bakalan kamu cuci sampai setahun.
Mulai sekarang semua urusan kamu kerjain sendiri.
Mak, mulai sekarang Teh Aceng mau nurutin semua perintah emak.
Apa yang emak suruh.
Aceng teh mau jadi menantu yang baik, Mak.
Tapi Aceng dikasih uang jajan ya, Mak.
Kan Aceng banyak keperluan, Mak.
Masa emak tega sih ngeliat Aceng kelaparan, kehausan kalau lagi jalan sama Akum, Dadang, Idoy.
Ya udah, kamu di rumah aja.
Kamu tuh harusnya mikir, Ceng.
Hidup kamu tuh udah.
Enak, hah?
Istri kerja nyari duit.
Di rumah ada yang masakin.
Ada yang ngurusin rumah.
Tapi hidup kamu tuh gak pernah bersyukur.
Semua perempuan mau kamu pacarin.
Anak sekecil si Ice.
Mau kamu pacarin juga?
Ya ampun, Ma.
Aceng teh gak begitu, Mak.
Mak teh jangan suudzon terus sama Aceng, Mak.
Cintanya Aceng ini hanya untuk EM, Mak.
Emak teh udah salah paham.
Aceng juga masih waras kali, Mak.
Gak mungkin anak sekecil itu Aceng pacarin.
Mak sih nggak nanya-nanya Aceng dulu.
Main marah-marah aja.
Jelas aja emak marah.
Semua mau kamu pacarin, hah?
Tapi emak udah gak percaya sama kamu.
Apa dong? Pak Kamtib sama Hansip Adun gali tanah di belakang rumah Wasaum.
Hansip sama Kamtib. Kemarin.
Kalau mamanya cucu udah hamil sebelum menikah.
Jadi cucu teh anaknya siapa?
Ya anaknya Kang Barnas.
Kalau dia tahu yang ada dalam kandungan itu bukan kamu.
Bukannya maksud Cece.
Mau bikin kamu sedih lagi.
Cuman Cece pengen supaya kamu tahu.
Semua tentang orang tua kamu.
Cucu teh ngerti.
Satu hal ya, Cu.
Apa yang dilakukan sama mama papa kamu itu.
Bukan satu hal yang patut untuk dicontoh.
Hamil sebelum menikah itu adalah suatu hal yang tidak baik.
Kalau kamu mau tahu lebih jelas, tanya ke Mas Suha.
Mas Suha itu adalah orang yang paling tahu.
Tentang seisi kampung.
Ya udah kalau gitu cucu pamit ya, Cek.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh